Ketua KPK Firly Bahuri telah melakukan upaya penangkapan terhadap tersangka Harun Masiku.
Firly meminta peran masyarakat yang mengetahui keberadaan tersangka untuk segera melaporkan.
Ditemui di kantor Pemprov Sulsel Kamis pagi, Ketua KPK Firli Bahuri mengatakan
Jika pihaknya telah melakukan upaya penangkapan terhadap Harun, namun hingga saat ini belum mendapatkan hasil.
Ia meminta peran aktif masyarakat yang mengetahui keberadaan Harun untuk segera melaporkan ke pihak berwajib.
Firly juga meminta agar Harun Masiku segera menyerahkan diri kepada KPK.
Sementara terkait dengan dugaan ditangkapnya Harun Masiku di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan,
Firly menyebut belum mendapat informasi tersebut.
Sebelumnya pada 7 Januari lalu, Harun menjadi buruan penyidik KPK.
Karena diduga terlibat kasus korupsi yang menyeret nama anggota Komisi Pemilihan Umum KPK.
Komisi Pemilihan Umum KPU Wahyu Setiawan.
Kita sudah sampaikan lakukan upaya untuk penangkapan dan anggota sudah bekerja.
Dan saya juga himbau kepada seluruh masyarakat yang tahu tentang keberadaan saudara tersangka.
Untuk memberitahukan dan lebih khusus lagi kepada tersangka supaya segera menyerahkan diri.
Karena kapan pun dia pasti akan kita cari dan akan kita tangkap.
Seluruh informasi kita terima, semua informasi akan kita
Lanjut ya. Deteksi terakhir yang diterima KPK.
Belum ada, sampai hari ini belum ada informasi itu.
Kita masih dicari ya.
Kalau sudah tahu tempatnya pasti kita akan lakukan datangin terus kita tangkap.